Ketika kalian sedang berjalan di sekitar pantai.
Ataupun ke mana saja.
Contoh, ketika kita mentadaburi lautan.
Di situ kita dapat merenung bahwa.
Betapa luasnya lautan sejauh mata memandang.
Ketika lautan saja seluas itu.
Apalagi rahmat Allah.
Tentunya lebih luas lagi.
Kalian kembali ke rutinitas kalian.
Pikirkan apa yang tadi diucapkan oleh Ustadz ya.
Dari apa-apa saja yang kalian alami.
Bos, jadikan rencana kita.
Emang kenapa sih?
Wow, Mister Sergei, saya itu bukan senang.
Ini gawat bisa Sergi.
Emang di pantai ini ada babi?
Aduh, Pak Ustadz.
Bukan babi loh, Pak Ustadz.
Maksudnya itu bulu babi, Pak Ustadz.
Ketusuk bulu babi gitu, Pak Ustadz.
Ngomong dong dari tadi.
Kalau bulu babi mah tenang aja, itu bisa diobatin ya.
Nah, tapi diobatinnya di penginapan ya.
Kita ambil kotak P3-nya ya sekarang ya.
Iya, Pak Ustadz.
Tapi tunggu dulu.
Saya tuh nggak mau jadi.
ga mau jadi babi man
Sobri, kalau ketusuk bulu babi itu nggak akan jadi babi, Sobri.
Dasar Haikal ya.
Kalau kamu main itu kamu berdoa dulu.
Minta perlindungan sama Allah agar terbebas dari binatang buas ya.
Emang ada doanya, Pak Ustadz?
Nih, kalian perhatikan ya.
A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq.
Nah, gitu doanya ya.
Ingat, berdoa dulu baru bermain ya.
yaudah yuk sekarang kita ke kamar
Loh, kan saya lagi bersihin, Pak De.
Nah, itu lebih gampang tuh.
Walaupun saya tadi nggak nolongin Pak De dari serangan kepiting.
Keponakannya Tuan Krab.
Tapi saya nolongin Pakde ngebersihin badan Pakde dari pasir.
Ya kan? Iya, walaupun itu.
Lihat tuh Ustaz Zaki, daripada dia mana sekarang?
Pergi aja kayak gitu, nggak ada bekasnya.
Di dalam hidup ini.
Di sini, Pak De.
Ngomong dong kalau pindah.
Di dalam hidup ini, Pak De, gak ada yang gratis.
Tapi Pakde juga harus tolongin saya demi kebaikan.
Jadi gini Pak De.
Saya itu sudah menyiapkan proyek rahasia.
Sudah saya siapkan dari lama.
Sejak saya masih balita.
Lama nggak tuh dari saya balita?
Balita aja bisa mikir gitu.
Jadi gini Pak De.
Proyek ini sudah saya siapkan khusus untuk spesial tadabur alam kali ini.
Untuk liburan kali ini.
Jadi nanti saya sudah nyiapin ada peta segala macam.
Bisa berjalan pergi.
Dan mereka bisa mengambil manfaat dari apa yang terjadi di sini.
Saya sudah siapkan semua.
Pokoknya semuanya itu harus berjalan lancar.
Dari segala macam begitu.
Dari segala macam arah.
Pokoknya demi kebaikan anak anak semua.
Sampai di situ Pakde ngerti nggak?
Pakde bersedia untuk membantu saya?
Siap kalau begitu.
Itu mah rencana brilian.
Cuma Pak Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Punya ide seperti itu.
Ini semua demi kebaikan bersama.
Kalau begitu mari kita persiapkan caranya.
Dimulai dari positi ya.
Ayo pelan-pelan Butet bisa ya.
Ya, kagak ada yang bagus.
Kau itu ya gara-gara.
Kami lemparnya kejauhan.
Nanti kan jadi repot kan.
Lilis selalu semangat.
Udah, udah. Itu.
Itu hutan ya?
Kok Ayu jadi takut ya liatnya?
Di sana banyak hewan buas.
Enggak, ya Allah, kalian berlebihan banget sih.
Gak usah ada yang takut.
kayak positif lagi dong
Saya nggak pernah takut sama yang namanya binatang buas.
Contohnya kayak semut.
Itu nggak boleh.
Bentar, bentar, bentar.
Itu udah Haikal, Asun sama Ismail.
Tolong ambilin bolanya.
Siap. Makasih. Makasih.
Nah, ini dia nih bolanya.
Karun di film-film ya?
Maka mari kita merenungi satu firman.
Dalam ayat ini Allah menerangkan kepada kita bahwa sesungguhnya langit dan bumi adalah bagian dari
Tanda-tanda kebesaran Allah. Juga pergantian siang dan malam. Ini merupakan tanda-tanda kebesaran.
Allah bagi orang-orang yang berakal atau ashabul uqul. Lalu dijawab oleh firman Allah ayat berikutnya.
Siapa mereka yang punya akal? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Yaitu
Mereka yang menyebut nama Allah, berzikir menyebut nama Allah dalam keadaan berdiri, duduk ataupun
Berbaring. Ayat ini menerangkan kepada kita bahwa orang-orang yang berakal adalah orang-orang yang
Senantiasa ingat kepada Allah dan wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Berfikir, bertadabbur.
Tentang penciptaan alam ini. Fahimtum semua?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hei hei hei. Siapa dia? Ustadz Musa yang mulia dasantun di sini. Haikal, Mail, Asun, kalau kalian mau.
Ngobrol jangan di situ. Di sini. Kita tukeran tempat ya. Kalian ngomong di depan, Ustadz.
Dan semua yang ada di sini mendengarkan kalian ngomong. Mau kayak gitu? Nggak mau, Pak Ustadz. Maaf ya, Pak Ustadz.
Makanya kalau orang ngomong tuh dengerin ya. Baik, menyambung dari apa yang dikatakan oleh Ustadz.
Muhtar tadi bahwa tujuan dari tadabur alam itu adalah merenungi ciptaan Allah ya. Jadi.
Di sini Ustadz mengharapkan kepada kalian, kalian dapat mengambil hikmah dari apa-apa saja yang
Kalian temukan dan yang kalian alami ketika kalian sedang berjalan di sekitar pantai ataupun ke mana.
Saja. Contoh, ketika kita mentadaburi lautan, di situ kita dapat merenung bahwa betapa luasnya lautan.
Sejauh mata memandang. Ketika lautan saja seluas itu, apalagi rahmat Allah, tentunya lebih luas lagi.
Fahim tuh? Alhamdulillah ya. Jadi silahkan kalian kembali ke rutinitas kalian, pikirkan.
Apa yang tadi diucapkan oleh Ustadz ya. Ingat, ambil hikmah dari apa-apa saja yang kalian.
Alami. Bos, jadikan rencana kita. Jadilah.
Ente jangan malu-maluin aneh.
Maaf maklum, tadi keselak biji mangga.